Jika melewati kawasan Stasiun Depok Lama di Kota Depok, Anda akan melihat jajaran sepeda motor seperti ini.
Ini adalah lokasi yang sengaja disediakan sebagai tempat bagi pengguna sepeda motor menitipkan kendaraannya.
1, 2, 3, 4, 5.
Memang banyak banget nih lapak penitipan kendaraan sepeda motor di Jalan Stasiun Depok Lama, Kota Depok.
Nah, memang usaha penitipan kendaraan sepeda motor ini sudah ada sejak lama.
Sampai-sampai para pemilik usaha lapak ini membongkar rumah pribadi mereka untuk dijadikan lahan penitipan kendaraan bermotor.
Bisnis penitipan sepeda motor di Stasiun Depok Lama sudah ada sejak tahun 1990-an.
Pemilik tempat bahkan rela membongkar rumah atau kios mereka untuk membuka usaha ini.
Dulu kita buka harga
350 perakan lah. Sekarang?
sekarang udah rp enam
6.000. Jauh banget ya.
Bukan jauh lagi, jauh banget. Jauh.
Tapi kan itu butuh proses yang panjang.
Yang menariknya orang memikat untuk usaha ini buka parkiran motor, penitipan motor.
Dikarenakan dia mikir mungkin dia modalnya cuma satu kali ngemodalinnya.
Untuk selanjutnya paling listrik-listrik doang bohlamnya yang pada mati.
Pada pagi hari, sepeda motor silih berganti.
Masuk dan keluar dari tempat ini.
Para petugas parkir juga harus bekerja ekstra untuk menata motor.
Bayangin kalau dalam sehari itu ada kurang lebih 100 motor ya, Bang.
Motor di otak-atik kayak main puzzle.
Ini saya baru 4 motornya udah lumayan nih keringetan.
Dengan waktu kerja mencapai 15 jam.
Petugas parkir mendapat upah sekitar 80 hingga 10 ribu rupiah per hari.
Kalau sehari bisa ngerapin berapa motor, Bang?
Ini motor kan ada 100.
Ya paling kan karena berdua.
Nah. Capek banget tapi Bang ya? Iya.
Sampai bubar tuh bekapalan.
Tangan tuh biasanya ya. Gitu.
Tapi nemu aja tuh Bang, ada yang kadang dikunci stang gitu kan.
Ada aja kalau yang baru.
Baru dia kan khawatir motornya hilang atau gimana.
Kalau yang langganan mah udah langsung taruh, tinggal.
Iya. Masuk itu, Bang.
Kalau di sini penghasilannya dapatnya harian atau bulanan?
Harian berapa Bang dapatnya?
Kalau di sini kan motor ada 70.
Ya kali 6.000 kan sekali parkir.
6 kali 7. Abang dapatnya berapa sehari?
Tapi saya makan dapat sini, makan gratis.
Banyak penumpang kereta api mengendarai motor dari rumah lalu menitipkannya di tempat-tempat penitipan.
Mereka kemudian melanjutkan perjalanan ke kantor dengan kereta komuter.
Kalau kita nyaman kan enak gitu kan.
Kalau di sini 6.000.
Ya selama ini aman-aman aja.
Lebih murah sih, lebih murah kalau kita titip dari pagi sampai sore itu.
Jadi flat, flat, flat harganya.
Kalau di sana kan per jam.

Meski kendaraan tidak boleh dikunci stang, pengelola lahan parkir terus memantau kondisi keamanan.
Mereka harus menghafal pemilik-pemilik kendaraan yang biasanya berlangganan.
Kalau mau ada yang kira-kira mencurigakan, kira-kira ini orang asing.
Begitu dia mau ngambil motor, kita minta STNK-nya.
kalau dia nggak punya stnk saya minta stnk
Nggak kasih. Tapi dipantau terus aja gitu ya.
Dia bilang STNK-nya di rumah.
Coba tolong Pak difotoin dari rumah kirim kemari.
Di masa awal pandemi, bisnis lahan parkir stasiun sempat terpukul ketika ada pembatasan sosial.
Dan banyak karyawan bekerja dari rumah.
Saat ini kondisi mulai membaik.
Stasiun kereta komuter sudah kembali hiruk pikuk.
Dan bisnis penitipan motor kembali menggeliat.
Pemasukan mereka rata-rata 1,5 juta rupiah per hari. Edo Eka Rizky, Fajar Bolivia.